Dan di hari yang sama.
Kebetulan papa aku lagi ada buka puasa bareng temannya di Hotel Serenity.
Apa mungkin yang kutakutkan akan terjadi?
Apa mungkin ini ada hubungannya sama Ricky?
Dan aku sedih loh, Ma.
Kenapa pernikahan Elsa dan
Nino tuh selalu banyak masalah.
Dan kenapa Elsa tidak belajar dari pengalaman?
Kemarin ini Nino sempat.
Sekarang dia ulangin lagi.
Andaikan kamu tahu.
Masih banyak sekali kebohongan Elsa.
Yang belum terungkap.
Aku ikut menutupinya, Pa.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
ayo duduk lho
oh duduk sini
Kita langsung aja ya.
Ke duduk masalahnya ya.
Kalau sampai ketahuan.
Kalau hari Sabtu.
Itu gue sama Ricky di Hotel Serenity.
Pasti papa hancur banget.
Dan Nino gak akan maafin gue selamanya.
Kenapa kamu selalu begini, Sa?
Kamu bikin jantung mama gak karuan rasanya.
Ini ada apa, No?
Seperti yang sudah aku informasikan ke Papa lewat telepon.
Aku sudah ketemu dengan Pak Purnomo.
Bosnya Elsa di Cantika Skincare.
Dan beliau sudah konfirmasi kalau Elsa sama sekali di hari Sabtu itu.
Tidak ada meeting dengan beliau.
Dan di hari yang sama.
Kebetulan papa aku lagi ada.
Buka puasa bareng temannya.
Kalau dia ngeliat Ricky.
Dengan perempuan yang mirip dengan Elsa.
Jadi benar dugaanku.
Ini ada hubungannya dengan Ricky.
Dan juga dengan Serenity Hotel.
Ada perempuan yang mirip sama Elsa.
Aku tanya ke Elsa.
Tapi Elsa sama sekali nggak mau ngaku.
Sekarang aku minta papa dan mama yang minta.
Minta penjelasan sama Elsa.

aku mau tanya sama elsa
Itu dia.
aku mau tanya sama elsa
Tahu.
aku mau tanya sama elsa
apa benar itu dia
Jujur.
Bohong.
Sabtu.
Waktu hari Sabtu itu sebenarnya.
Ulang tahunnya Nino.
Jangan kamu cuma cari-cari alasan.
Untuk menutupi kebohongan kamu.
Mah, Pa, aku gak bohong.
Kalau aku meeting sama Pak Purnomo.
Aku tuh pengen bikin surprise buat kamu, sayang.
Buat nyenengin kamu.
Aku nggak percaya dengan omongan kamu.
Kalau papa sama mama tanya aku.
Aku masih ragu dengan apa yang Elsa ucapkan.
Kita panggil si Ricky ke sini.
Kita tanya sama dia.
Apakah dia ke Serenity Hotel sama Elsa atau enggak?
Kamu kontak dia.
Aku udah lama gak kontekan sama dia.
Aku udah hapus nomornya.
Aku masih punya.
Kita harus ketemu sekarang.
Sama orang tua gue.
Ada apa sih, Sa?
Kayaknya suami lo.
Seneng banget ketemu sama gue.
Ini bukan waktunya.
Buat bercanda ya, Rick.
Pokoknya lo harus datang.
Ke rumah papa gue.
Masih inget kan alamatnya?
Ya udah tolong ya.
Suami saya baru ngalamin kecelakaan.
Dan kata polisi katanya dia dirawat di sini.
Anak saya mana, suster, yang tadi kecelakaan?
Apa dia baik-baik aja?
Suami saya.